Jadi annual meeting itu di situ ada global collaboration.
Tapi juga di situ ada SDGs.
Dan juga ada digital economy, human capital plus climate change.
Tapi kalau misalnya kita lebih langsung, istilahnya kan kita kan banyak perhelatan.
Biasanya wah biayanya besar, nah manfaatnya kalau kita dari segi hitung hitungannya.
Nah, itu manfaatnya, dan kalau tidak salah kan beberapa tahun lalu kan di Peru misalnya.
Apakah mereka betul-betul bisa mengcapitalize dengan mengadakan annual meeting itu di negara itu?
Dan ini diterjemahkan dengan misalnya investasi meningkat.
Kunjungan wisata lebih meningkat dan lain sebagainya.
Ini semua bisa di ada.
Sangat bisa Bappenas melakukan itu, Bank Indonesia melakukan hitungan itu.
Yang sebetulnya kita bisa lihat 15.000 orang yang hadir di sini adalah bukan orang-orang biasa.
Mereka adalah para decision maker.
Apakah dia menteri keuangan, dia adalah bank sentral, apakah dia juga private bank dan fund manager.
Maupun lembaga-lembaga internasional yang bisa membuat apa yang disebut principle setting.
Dia bisa membuat men-shape atau membentuk persepsi terhadap satu negara.
Artinya kadang-kadang kalau kita mau membuat event internasional, kita mau mengundang orang-orang yang hebat itu.
Biayanya untuk menghadirkan mereka.
Supaya mereka di sini, supaya impress dengan Indonesia itu berapa besar.
Kita mau melakukan marketing tourism kita, kita harus berkali-kali masukin di CNN, di CNBC, di mana saja.
Itu biayanya besar.
Ini people coming to Indonesia di tempat Bali yang kita anggap sebagai suatu prime location.
Dan mereka akan tinggal di semua hotel di Bali pada bulan Oktober yang dianggap sebagai low season.
Occupancy tempat hotel-hotel itu yang biasanya pada bulan Oktober kan bukan bulan di mana orang berlibur.
Jadi ini akan meningkatkan industri pariwisata paling tidak di Bali dulu.
Yang pada low season ini mereka akan menjadi fully occupied.
Tapi tidak hanya kehadiran mereka untuk memenuhi hotel di Bali, mereka akan merasakan minimal 3 hari.
Ada yang seminggu.
Banyak yang teman saya mengatakan.
They will stay beyond annual meeting.
Paling tidak mereka akan stay another week.
Entah di Balinya, entah mereka sudah milih mau ke Jogja Borobudur.
Entah mereka mau pergi ke Raja Ampat.
Entah mereka mau pergi ke mana saja.
Kita sudah membuat apa yang disebut destination pariwisata yang doable buat mereka untuk connect dari Bali kepada tempat-tempat lain.
Dan Labuan Bajo termasuk yang dianggap dekat.
Mereka bisa melihat dan merasakan sendiri.
Oh, ini negara beyond Bali banyak sekali.
Seminggu mereka di sini plus seminggu mereka mengeluarkan uang dan orang-orang ini nggak mengeluarkan yang backpacker gitu ya.
Mereka tinggal di hotel-hotel bintang 5. bintang 5 dan
I think itu adalah sesuatu dan tentu ini adalah kesempatan yang sangat langka Indonesia untuk mempresentkan mengenai manusianya.
Indonesia selalu, hampir seluruh dunia saya ketemu teman-teman saya.
Mereka selalu menghargai orang Indonesia is the most lovable, baik, nice, sopan, menyenangkan, itulah kita.
Dan lihat betapa sangat kayanya budaya kita di tempat berbeda-beda.
Saya akan mengatakan bahwa selama seminggu itu Bali mungkin akan totally macet.
Karena semua orang mereka akan hire banyak sekali driver, mereka akan menggunakan banyak sekali volunteer kita.
Higher dalam hal ini.
Masyarakat di sekitar juga akan mendapatkan.
Dan kita juga seluruh investasi kita di sana termasuk untuk komputer dan lain-lain nanti akan kita sumbangkan kepada sekolah-sekolah.
Jadi artinya Indonesia akan mendapatkan kesempatan yang tidak hanya persepsinya.
Oh, ini perhelatan kayak orang makan malam bersama, pesta, dan selesai gitu.
Kita adalah suatu pertemuan dari orang-orang yang membuat keputusan mengenai berbagai keputusan.
Yang mempengaruhi dunia.
Dan mereka akan membahas masalah-masalah yang penting untuk Indonesia, untuk ASEAN, untuk dunia.
Dan pada saat yang sama mereka akan mengenal dan menemui sendiri apa yang namanya Indonesia sebagai suatu negara middle income di.
Negara terbesar di ASEAN yang tentu akan memberikan impresi yang long lasting.
Jadi bukan hanya salah satu ya, ini dianggap wah menghambur-hamburkan uang dan lain sebagainya.
Tapi kita mengambil ini sebagai opportunity.
Stealing the show sebenarnya ini nggak diprotes oleh pihak IMF, World Bank?
Ini loh, ini kan annual meeting, ini perhelatan kita.
Kok ternyata dipakai untuk voyage to Indonesia, visit Indonesia?
Saya rasa kalau dari sisi itu IMF, World Bank memahami bahwa setiap negara tentu ingin mengcapitalize, memanfaatkan.

dan indonesia dengan seluruh proses voyage to indonesia

Melalui berbagai macam pertemuan, seminar yang tidak hanya dilakukan di sini tapi juga di Washington.
Itu juga membuat Indonesia ada di dalam peta dunia untuk dikenali sebagai tempat ya, atau negara yang concern mengenai berbagai isu yang nyata dan sangat relevan dengan kita sendiri.
Tapi juga bisa berhubungan dengan negara lain.
Seperti tadi saya katakan, kalau human capital tidak hanya Indonesia yang kepingin membangun.
Presiden Jokowi ingin membangun pendidikan menjadi lebih baik, kesehatan lebih.
Pengurangan kemiskinan lebih cepat.
Dan negara lain juga kepengen punya tujuan yang sama.
Jadi kita bisa saling belajar mana nih yang pernah sukses.
Mana nih policy yang nggak jalan, jangan diikutin yang sudah jelas gagal.
Kalau ada negara yang sukses, apa faktor yang menjadi sukses?
Sehingga cepat sekali negara itu bisa saling.

Kan berarti dunia dengan 7 miliar manusia ini akan menjadi tempat yang jauh lebih damai.
Dan lebih sejahtera bagi semuanya.
Itu kan visi para pendiri bangsa kita juga.
Jadi kalau kita merasa sebagai manusia yang merdeka.
Kita menjadi manusia yang independen, kita profesional.
Kita melihat mereka sejajar dengan kita.
Bahkan saya bisa kontes kalau mereka cara bacanya salah.
Menurut saya nggak kayak gitu cara bacanya.
That's what we call it, kita sebagai anggota.
Itu adalah sebagai negara merdeka.
Kita memutuskan menjadi anggota.
Kita ikut di dalam membuat ekonomi dunia menjadi baik.
Dan setiap krisis itu selalu kompleks.